Para pedagang seragam di kawasan Pasar Kosambi yang berada di Jalan Ahmad Yani, Bandung mulai ramai.
Banyak orang tua yang membeli seragam baru bagi anak-anaknya yang akan kembali masuk sekolah.
Pasalnya, sejumlah sekolah di Kota Bandung sudah mulai melakukan pembelajaran tatap muka pada tanggal 8 September lalu.
Pada Kamis siang, para pedagang seragam terlihat sibuk melayani berbagai keperluan para pembeli.
Selama masa pandemi, baru kali ini toko-toko seragam di Pasar Kosambi terlihat ramai lagi.
Namun kenaikan jumlah pembeli memang belum sebanyak pada masa jelang sekolah di masa sebelum pandemi.
Para pedagang seragam sekolah di kawasan Pasar Kosambi sudah ada sejak 1970-an.
Karena itu, Pasar Kosambi merupakan salah satu tempat pilihan bagi orang tua untuk membeli seragam. Udah kekecilan, anaknya kan semakin besar.
Pandemi juga kan udah 2 tahun, jadi mau nggak mau beli lagi. Kebetulan anak saya dari SMP masuk SMA, jadi semuanya baru kan. Pembelajaran tatap muka juga berdampak pada penjualan alat tulis yang berada di Jalan Cibadak, Bandung.
Namun adanya kenaikan penjual tidak hanya disebabkan oleh PTM, tapi juga karena dibukanya kembali perkantoran.
Ada peningkatan tapi belum signifikan lah.
Kurang lebih ada peningkatan ya.
Pada tahap awal, pembelajaran tatap muka mulai dari SD hingga SMA di Kota Bandung dilakukan di lebih dari 300 sekolah.
Dan jumlah sekolah yang akan melakukan PTM akan terus bertambah.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.